Menuntaskan pembahasan dan menyetujui agar tentang KUHP dapat dibawa dalam rapat paripurna ini untuk mendapatkan persetujuan. Sejak Senin, kelompok masyarakat di sejumlah daerah
Melakukan aksi protes menolak pengesahan.
Rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana RKUHP.
Karena dinilai sejumlah pasalnya bermasalah.
Di Jakarta, ratusan orang yang tergabung dalam koalisi masyarakat sipil
Melakukan demonstrasi di depan gedung DPR RI di Jalan Gatot Subroto.
Sementara di Manokwari, Papua, Aliansi Jurnalis Indonesia.
Dan sejumlah jurnalis menyatakan protes dan menolak.
Sejumlah pasal dalam RKUHP.
Yang dinilai akan mengancam kebebasan pers.
Meski masih menuai polemik,
Selasa pagi dalam rapat paripurna.
Yang hanya dihadiri 60 orang secara fisik.
Dan 237 orang secara virtual.
Mayoritas anggota DPR setuju rancangan KUHP disahkan.
Sementara salah seorang anggota DPR.
Yang tidak setuju rancangan KUHP ini disahkan.
Yakni Iskan Kolbalubis.
Anggota fraksi PKS ini menilai.
Sejumlah pasal yang disahkan terdapat pasal karet.
Seperti pasal penghinaan presiden dan wakilnya.
Serta pasal penghinaan terhadap lembaga negara.
Jadi saya meminta supaya.
Saya nanti akan mengajukan ke MK ini pasal ini.
Saya sebagai wakil rakyat.
Saya nggak penting, mau sudah diputuskan di sana nggak penting.
Baik, kalau begitu.
Sebentar, kasih saya waktu dulu.
Catatan sudah kita terima.
Karena fraksi PKS sudah sepakat dengan catatan.
Sudah kita terima.
Catatannya sudah kita.
Disepakati oleh fraksi.
Menit hak saya bicara.
Jangan kamu jadi diktator di sini.
Saya akan saya ajukan ke MK.
Ini Anda minta mencabut usul yang sudah disetujui oleh fraksi.
Karena itu saya sudah.
Minta 3 menit aja.
Anda memberikan catatan yang dari fraksi.
Jangan Pak Asumsi jadi diktator di sini.
Selain pasal soal penghinaan presiden dan pasal penghinaan lembaga negara,
Ada sejumlah pasal yang menjadi perbincangan publik.
Antaranya soal perzinahan.
Dalam RKUHP, pelaku perzinahan bisa dipenjara 1 tahun.
Selain itu, yang menjadi kontroversi dan baru adalah pasal tentang santet.
Dalam pasal terkait santet ini disebut setiap orang yang menyatakan dirinya memiliki kekuatan gaib.
Lalu memberikan jasa untuk orang lain hingga menimbulkan penyakit dan kematian.
Pelakunya bisa dipidana 1,5 tahun penjara.